jangan lupa jangan lupa
Oke, Cak.
Menjawab permasalahan kemiskinan itu kita mulai dari mana?
Karena kita melakukan di awal dulu melakukan program pemberdayaan ekonomi.
Berbagai hal itu juga selalu mentah.
Akhirnya kita mencoba masuk dari anaknya, dari generasinya.
Kita kasih pendampingan, belajar, bermain, dan seterusnya.
Dari semangat sekolah itu yang akhirnya bisa ke keluarga, ke lingkungan, dan skup yang lebih besar.
Jadi semangatnya memang dari semangat sekolah itu.